Kita awali CNN Indonesia Today hari ini dari informasi terkait KPK yang menahan 4 tersangka kasus dugaan korupsi penyaluran dana lembaga pengelola dana bergulir.
Koperasi Usaha Mikro Kecil dan Menengah atau LPDB KUMKM Provinsi Jawa Barat.
Keempat tersangka diduga bermufakat jahat melakukan markup dan membuat daftar nama fiktif dana pinjaman bergulir Kopanti Jabar bagi sekitar 1.000 orang pada tahun 2020.
Negara diduga rugi hingga 116 miliar rupiah.
Keempatnya adalah Direktur LPDB KUMKM periode 2010-2017, Kemas Daniel, Ketua Pengawas Koperasi Pedagang Kaki Lima Panca Bakti Jawa Barat, Dodi Kurniadi,
Sekretaris 2 Koperasi Pedagang Kaki Lima Panca Bakti Jawa Barat Deden Wahyudi, dan Direktur PT Panca Multi Niaga Pratama Stefanus Kusnadi.
Diduga merugikan negara senilai 116,8 miliar.
Untuk kebutuhan dan kelancaran proses penyidikan, selanjutnya tim penyidik menahan para tersangka masing-masing selama 20 hari ke depan terhitung mulai tanggal 15 September 2022 sampai 4 Oktober.
2022. Sementara itu, Wakil Ketua
KPK Nurul Ghufron menanggapi berbagai pernyataan publik terkait kapan sesungguhnya Lukas Enembe ditetapkan sebagai tersangka di KPK.
Ia menyatakan KPK memang tidak akan mengumumkan proses penetapan tersangka karena berbagai alasan, termasuk untuk mengantisipasi penghilangan alat bukti, mempengaruhi saksi, atau melarikan diri.
Kami saat ini, sejak 2019, kami memang tidak pernah mengumumkan proses penetapan tersangka. Kami tidak pernah akan mengumumkan proses petersangkaan.
Yang kami umumkan adalah ketika para tersangka tersebut telah kami lakukan upaya paksa, sebagaimana hari ini kami lakukan penahanan.
Jadi proses-proses sebelumnya, Pak tersangkanya ini sejak kapan kami tidak akan umumkan.
Karena apa? Sekali lagi, itu dalam kerangka untuk menjamin proses penyelidikan, penyidikan.
Itu tidak terganggu.